Video viral berdurasi 28 detik yang beredar di sosial media.
Menunjukkan dua petugas lalu lintas Polresta Pulau Ambon dan Pulau-Pulau Lease.
Dengan seorang anggota Kodam 16 Pattimura.
Yang terlibat duel di Jalan Rijali, Kota Ambon.
Aksi ketiganya pun menjadi tontonan warga.
Kabid Humas Polda Maluku Kombes Pol Emrum Ohoirat.
Mengatakan persoalan tersebut dipicu adanya kesalahpahaman.
Saat ini ketiganya sedang menjalani pemeriksaan.
Mungkin kesalahpahaman pada saat tadi di lalu lintas.
Terus sekarang sudah selesai. Ya.
Masalahnya sudah diselesaikan.
Jadi sudah tidak ada masalah lagi.
Beginilah video viral perselisihan antara anggota klub moge.
Dan seorang pengemudi truk yang terjadi pada Selasa sore.
Di ruas Jalan Raya Pantura Batang, Jawa Tengah.
Perselisihan tersebut terjadi sekitar 10 menit.
Dan membuat jalur Pantura yang menuju ke arah Semarang tersendat.
Menurut warga setempat, peristiwa terjadi tiba-tiba.
Keduanya berhenti di lokasi kejadian dan terjadi keributan.
Pernyataan dari saksi yang kita periksa adalah sudah selesai, sehingga pihak.
Dari pengendara motor besar juga memberikan.
Meminta maaf kalau memang ada perselisihan.
Polisi menegaskan persoalan tersebut telah selesai.
Pihaknya juga tidak.
Menerima adanya laporan atas cekcok tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.